Apakah dari postur tubuhnya?
Ataupun dari gerak jurusnya.
Dapat kita simpulkan.
Bahwasanya dia adalah Gusti Prabu Surawisesa.
Syekh Guru tidak berani menyimpulkannya.
Banyak bicara kalian.
Begitulah ceritanya, Raden.
Aku tidak bisa membayangkan.
Derita adikku, Syekh Guru.
Jika Yudhakara menyakitinya kembali, Syekh Guru.
saat syekh guri membawa nimas rara santang
ke curug bidadari

Syekh Guru membawa Nimas Rara Santang.
Ke Curug Bidadari.
Syekh Guru dihadang oleh orang.
Dengan kekuatan penuh.
Kau sudah sangat kelelahan.
Aku tidak akan menyerah.
Jurus lebur serang.
Siapa dia, Syekh Guru?
Syekh Guru tidak jelas.
Karena mukanya ditutup.
Coba Syekh Guru ingat-ingat kembali.
Atau dari jurusnya, Syekh Guru.
Syekh Guru tidak akan gegabah.
Untuk menuduh orang.
Sepertinya Syekh Nurjati tahu.
Dengan orang yang menyerangnya.
Namun dia tidak mau mengatakan hal itu.
Keadaan ini sangat menguntungkan.
Aku bisa semakin memecah belah keluarga ini.
Aku harus memulai aksi.
Ini sangat mudah sekali.
Biar kami saja yang mengangkat rumput-rumput itu.
Benar, Gusti Ratu.
Sebaiknya Gusti Ratu beristirahat saja.
Urusan mencari rumput dan membawanya.
Biarkan kami yang melakukannya.
Karena ini tugas kami sehari-hari.
Sekarang ini aku bukanlah Gusti Ratu.
Aku juga pekatik sama seperti kalian.
Tidak, Gusti Ratu.
Sampai kapan pun Gusti Ratu tetap junjungan kami.
Benar, Gusti Ratu.
Kami tahu Gusti Ratu hanyalah korban fitnah keji.
Jadi di hati kami, Gusti Ratu tetap Gusti junjungan kami.
Paman Pekatik berdua, sebaiknya kalian bangun.
Dan jangan berlutut di depanku.
Aku khawatir jika ada prajurit melihat.
Dan melapor kepada Gusti Ratu Kentring Manik.
Kalian bisa dapat masalah.
Tidak ada kesenangan yang lebih besar kurasakan.
Dibandingkan melihat Yunda Ambedkasi menderita seperti itu.
Ah, leganya hatiku melihat Yunda Ambedkasi menjadi pekatik.
Tapi itu belum semua, Yunda.
Masih ada lagi yang lebih menyakitkan.
Gusti Ratu memanggil kamu.
Adakah tugas yang harus kami laksanakan, Gusti?
Iya, tentu saja.
Kalian lihat pekatik perempuan itu.
Kami baru melihat pekati perempuan.
Kalian tidak usah banyak bicara. Minggir kalian!
Tapi apakah dari postur tubuhnya ataupun dari gerak jurusnya dapat kita simpulkan bahwasanya dia adalah Gusti Prabu Surawisesa?
Nimas, maaf, Syekh Guru tidak berani menyimpulkannya.
Raden, aku rasa memang benar.
Orang yang dimaksud oleh Syekh Guru adalah Gusti Prabu Surawisesa.
Bukankah sebelumnya Raden juga berkata kepadaku bahwa Gusti Prabu tiba-tiba menghilang dari Gunung Cakung?
Rai Prabu Surawisesa. Jika adikku sampai kenapa-napa, ia harus bertanggung jawab, Syekh.
Sebelum menyimpulkan sesuatu.
Lihat dulu dulu perkaranya.
Ada suatu peristiwa di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Peristiwa itu bernama Hadisul Ifki.
Di mana sesuatu berita yang kecil.
Dipelintir oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Untuk memecah belah umat.
Dan Raden tahu.
Apa setelah itu terjadi?
astaghfirullahalazim ya allah
astaghfirullahalazim ya allah
Ya Allah.
Syekh Nurjati bisa mengacaukan rencana.

Padahal hasutanku sudah hampir mengenai sasaran.
Sepertinya aku mengenalimu.
Kau Kian Santang.
kau kian santan
Baru kali ini aku melihat pekantik cantik seperti ini.

atau jadi serta dan merupakan ciri khas
tapi sekarang satu
Benar.
Untuk
Apa kau mencari
aku juga berada di dalamnya setiap hari

Wah, wah, wah.
Wah, cantik.
Cantik galak juga dia.
jangan kurang ajar

Apa perlu kita kasarin dia, Kakang?
Hei, jangan kurang ajar.
Kau tidak tahu sedang berhadapan dengan siapa.
Ah, dasar mulut besar.